Gue lihat bokap gue memang beneran tulus. Gue jadi keinget sama kata-kata nenek yang waktu di rumah sakit itu loh.
Bilang kan kita jangan sampai nggak berbakti sama orang tua.
Dan nyuruh Michelle buat balik lagi ke cafe.
Loh, gue gak salah lihat kan?
Itu kan Riva sama Farel.
Bukannya ini masih jam kerjanya Riva ya di kafe Tante Preti?
Itu kan mobilnya Aldino.
Dia pakai ngedim gak jelas kayak begitu.
Mendingan gue cuekin deh.
Iya, gue tau, Pak. Udah diemin aja.
udah diumin aja
Farel, gimana kalau kita berhenti dulu aja?
Kali aja itu Aldino mau ngomong sesuatu loh.
Gak usah, Riva.
Kita gak usah peduliin Aldino.
Takutnya dia mau ngomong sesuatu.
Gak usah, Riva.
Fah, kenapa lo ada di sini?
Iya, Al. Jadi tadi itu gue mau nganterin makanan.
Terus kebetulan gue tuh lagi ngantuk banget.
Nah, kebetulan juga ada Farel.
Makanya Farel itu punya niat baik mau ikut nganter gue.
Lo harus ngejelasin semuanya ke dia.
Jadi lo mau berhentiin gue sama Riva cuma buat nanyain kayak gini?
Emang ada masalah apa kalau gue jalan sama Riva?
Lo harus inget ya.
Lo bukan siapa-siapanya Riva.
Dan gak usah sok peduli sama dia.
Fah, gue kasian deh sama lo ya.
Gak bisa dapetin gue.
Terus sekarang lo malah deket sama cowok pas-pasan kayak dia.
Fah, lo gak bisa ya dapetin cowok yang lebih baik dari gue?
Gue tuh miris banget liatnya.
Lo tuh harus deket sama cowok urakan kayak dia.
Cowok yang mulutnya busuk kayak dia harus gue kasih pelajaran, Pak.
Lu mau ngomong apa? Serius banget kayaknya harus pindah taman.
Bokap lo kenapa emangnya?
Ki, Papa minta apa pun yang kamu dengar sekarang ini, kamu nggak usah ikut mikir semua itu, ya.
Apa pun yang terjadi, Papa minta kamu tetap melindungi Michelle.
Dan Papa harap kamu bisa membantu Michelle untuk membuktikan bahwa dia tidak bersalah.
Kamu bisa kan lakukan itu?
Gue kan tanya, bokap lo kenapa?
Ya, bokap gue itu kayaknya memang benar-benar udah sadar deh.
Karena dia sampai bilang sama gue, dia minta gue tuh untuk melindungi lo dan juga bantuin lo untuk nemuin bahwa bukti lo tuh gak bersalah sebenarnya.
Kamu serius gak sih?
Emang muka gue gak kelihatan serius ya?
Lo gak bisa bedain gue lagi serius atau gue lagi bercanda karena sama-sama ganteng.
Lo gak capek apa narsis tiap hari, botol kecap?
Lu ganteng baru selevel botol kecap aja udah kayak gini, apalagi selevel botol saus.
Aduh, gue gak habis pikir sih.
Kadar kegantengan gua itu ada di level batu permata kalau di mata cewek-cewek yang lain.
Tapi entah kenapa gue gak ngerti kalau di elu tuh kegantengan gue tuh cuma levelnya botol kecap doang.
Tapi gue tahu sih sebenarnya lu gak usah ngomong sama gue tuh kebaca.
Itu cuma omongan di mulut aja kan?
Karena jauh di lubuk hati lo, kegantengan gue tuh sebenarnya di atas batu permata.
Bisa serius dikit gak sih?
Bisa serius dikit gak botol kecap? Gue udah enek banget denger lu ngomong.
Udahlah, ngaku saja lah kau, Michelle.
Gue gak bisa dapetin lo, terus gue miris deket sama Farel.
Fah, gue pikir lo tuh akan dapetin cowok lebih baik dari gue.
Masa dia sih ya? Yang gak ada apa-apa dibanding gue.
Eh, jaga ya mulut lo.
Asalkan lo tau ya, Al, lo tuh gak lebih baik tau gak sih dari Farel.
Mungkin menurut lo, lo tuh emang lebih dari segalanya.
Lebih kaya, lebih keren.
Lebih bisa dapetin apa pun yang lo mau.
Tapi di mata gue, Farel itu lebih segala-galanya daripada lo.
Karena dia punya ketulusan hati, Aldino.
Gue gak pernah lihat itu dari lo.
Lo tuh gak punya hati.

Fah.
Tentang gua, Fah.
Itu gak ada apa-apa dibanding gue.
Fah, lo tuh salah menilai tentang gue, Fah.
Dia tuh gak ada apa-apa dibanding gue.
Lu udah serius-serius ya, serius please jangan bercanda lagi botol kecap, gue udah capek, enak dengan lu ngecap dari tadi, tau gak?
Balik ke inti permasalahan.
Bokap lo serius minta kayak gitu?
Ya kalau gue lihat, bokap gue memang beneran tulus.
Gue jadi keinget sama kata-kata nenek yang waktu di rumah sakit itu loh. Ingat gak?
Bilang kan kita jangan sampai nggak berbakti sama orang tua sebelum kita nyesel.
Kira-kira kalau menurut lu gimana ya kerupuk kulit? Kalau kita misahin kedua orang tua kita, itu jahat gak sih?
Gak tau sih. Cuman gue pengen banget liat nyokap gue bahagia sama orang yang dia cintai.
Gue gak bisa lihat dia banting tulang sendirian, cuman buat gue. Nggak ada temennya.
Kan tiap orang emang harus punya pasangan hidup kan.
Kok baper sih?
Ya makanya lain kali tuh serius, jangan merusak suasana, botol kecap.
Aduh, keburu kuping gue panas, peng. Astaga, bisa udah gak sih botol kecap?
Tau gak lucu.
Tapi kerupuk kulit.
Gue gak setuju kalau lo jadi saudara gue.
Males aja, nggak tahu kenapa males.
Aduh, lu bayangin gak? Gue tiap pagi bangun tidur ngeliatin elu.
Terus makan pagi disiapin nyokap gue ngeliatin elu.
Terus di sekolah gue mesti ngeliat elu.
Ya Tuhan, ya Tuhan, ya Tuhan, semoga masa depannya El gak seburuk itu ya Tuhan.
Ya Tuhan, jangan jadikan kami berdua ini bersaudara ya Tuhan.
Tapi jadikanlah kami berdua ini jodoh.
Mungkin menurut lo, lo tuh emang lebih dari segalanya.
Lebih kaya, lebih keren, lebih bisa dapetin apa pun yang lo mau.
Tapi di mata gue, Farel itu lebih segala-galanya daripada lo.
Karena dia punya ketulusan hati, Aldino.
Gue gak pernah lihat itu dari lo. Lo tuh gak punya hati, tau gak? Sorry.
Ya Al, gue kepaksa banget ngelakuin itu.
Karena lo beneran udah keterlaluan ngerendahin Farel.
Gue gak nyangka banget Riva belain gue dan muji gue di depan Aldino.
Berasa kayak di mimpi gue.
Apa itu artinya Riva mulai suka sama gue dan udah bisa ngelupain perasaannya sama Aldino ya?
Nyebelin banget, makanya lain kali kalau doa tuh yang bener-bener aja.
Botol kecap jangan kayak gitu.
Gak ada bener.
Itu justru doanya tuh diiyain.
Sejak kapan iya kayak begitu?
Gak ada. Kalau iya tuh pelangi.
Mana ada pelangi malam-malam. Ya makanya itu. Anak IPA kan?
Ah, udahlah, males gue ngomong sama lo.